Saya menghormati aturan, tapi saya lebih menghormati aturan Allah.
Saya suami harus menghargai istri saya.

Sebuah video yang saat ini tengah viral di media sosial.
Memperlihatkan seorang pengemudi yang mengamuk setelah kendaraannya.
Dihentikan paksa oleh petugas gabungan checkpoint PSBB.
Di Jalan Raya Empang, Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Pengemudi berinisial W ini melontarkan kalimat ancaman.
Lantaran menolak imbauan petugas agar sang istri pindah ke kursi belakang.
Sebelumnya petugas sempat menegur penumpang kendaraan.
Lantaran tak mengenakan masker.
Guna menghindari keributan, pengemudi lalu diperbolehkan.
Melanjutkan perjalanan usai didata oleh petugas.
Karena masyarakat kan semua pola pikirnya kan beda-beda, Pak ya.
Ada yang sebagian sudah menerima, ada yang sebagian belum.
Harapannya sesuai yang digaungkan oleh pimpinan-pimpinan kita.
kalau memang itu ada sanksi kita telah tegas
Sanksi tindaklah tegas gitu, sesuai dengan aturan yang telah ditentukan gitu, Pak. Misseng makkeda anak-anakmu patu masuk ko kamu sini. Pada-pada kini. Jolo ku jadi ni.
Ketegangan terjadi antara seorang anggota tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan dengan seorang warga di Masjid Tarbiyah Minggu malam.
Guna menghindari bentrok dengan jemaah, petugas tetap mengizinkan pelaksanaan sholat Isya.
Tanpa melaksanakan sholat tarawih di masjid.
Namun ketegangan kembali terjadi usai sholat Isya.
Beberapa anggota jemaah memaksa sholat tarawih tetap dilaksanakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.